Reski Ahyana mendatangi Polsek Palmerah untuk membuat laporan kehilangan buku tabungan pada
Kamis sore. Setelah membuat laporan, warga Palmerah, Jakarta Barat ini mengaku menerima perlakuan.
Tidak menyenangkan dari dua polisi. Ia dituding pelit dan diteriaki kalimat bernada sara karena
Hanya mengucapkan terima kasih saat selesai membuat laporan kehilangan. Bukan hanya itu,
Reski juga ditertawakan oleh kedua polisi tersebut karena dianggap tidak bisa membedakan.
Mobile banking, dan aplikasi ketika diminta memfotokopi buku tabungan saat membuat laporan.
Kehilangan. Kejadian ini lantas ia curahkan di akun media sosial pribadinya. Kemudian ketika selesai laporannya.
Setelah tanda tangan dan stempel dari pihak si bapaknya itu tanya cuma terima kasih doang.
Karena saya tahu bahwa aturan di kepolisian tidak boleh ada pungli gitu kan. Nah, tapi ketika saya masukkan kertas laporannya dan kemudian pulang, ketika buka
Pintu langsung diteriakin, pelit gitu. Setelah peristiwa terjadi, Kepala Polsek Palmerah Ajun Komisaris.
Polisi Dodi Abdul Rohim menyampaikan permohonan maaf kepada Reski. Ia menyebut peristiwa ini.
Akan menjadi momentum untuk melakukan perbaikan dalam pelayanan dan.
Pengayuman kepada masyarakat. Sudah minta maaf dengan sangat kepada Mas Rizky, artinya ini.
Juga momen kami untuk memperbaiki diri lagi, pengawasan ke anggota dan lebih memaksimalkan.
Lagi dalam pelayanan pengayoman kepada masyarakat. Ya, akan kami lebih awasi lagi untuk pengawasan.
Internal ya. Jadi nanti pada saat pembuatan laporan itu betul-betul nanti di situ ada piket-piket.
Fungsi melekat piket reskrim, piket intel, sehingga.

Pihaknya telah menindaklanjuti kejadian ini. Dua polisi yang diduga
Melakukan perbuatan tidak menyenangkan sedang diperiksa oleh bidang Provos Polres Metro Jakarta.
Barat. Rizal Tan, Jakarta.